Saudara-saudara sekalian, sebagai insan yang bertakwa, insan yang beragama.
Saya sebagai seorang Muslim dengan seizin saudara-saudaraku beragama lain mengajak.
Marilah kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberi kepada kita kesehatan.
Dan masih memberi nafas kepada kita dapat berkumpul di ruangan yang baik ini dalam keadaan sehat walafiat.
Tanpa kekurangan sesuatu apa pun.
Juga sebagai seorang Muslim.
Tak lupa kita menyampaikan salawat dan salam kepada junjungan kita, Baginda Nabi besar Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Tentunya sebagai bangsa Pancasila, kita menghormati saudara-saudara kita dari agama lain.
Yang tentunya punya junjungan juga yang mereka hormati dan mereka junjung tinggi.
Saudara-saudara sekalian, pada siang hari ini adalah mungkin aktivitas.

Presiden Republik Indonesia dan Wakil Presiden Republik Indonesia masa bakti 2000.
Yang terakhir secara resmi dan secara umum terbuka.
Besok malam debat terakhir tanggal 13.
Dan tanggal 14, 15, dan 16 kita masuk ke masa tenang.
Di mana kita tidak melakukan lagi kampanye terbuka.
Tanggal 17 April yang akan datang.
Melaksanakan kewajiban kita sebagai warga negara.
Kewajiban dan hak kita, hak konstitusional.
Yaitu memilih presiden, wakil presiden, wakil-wakil kita.
Di DPR RI.
DPR Provinsi.
DPRD kabupaten kota.
Dan di DPD.
Dewan Perwakilan Daerah.
Aktivitas ini, kegiatan ini.
Adalah wujud.
Dari kedaulatan rakyat.
Yang merupakan bentuk sistem politik.
Yang telah kita pilih sebagai bangsa.
Wujudnya kedaulatan rakyat ini.
Wujudnya adalah sistem yang disebut demokrasi.
Yang di ujungnya wujudnya adalah.
Pemilihan di kotak suara.
Di mana setiap rakyat punya hak yang sama.
Di mana setiap suara rakyat adalah sakral.
Karena itu adalah pilihan dia.
Setiap usaha untuk menyeleweng.
Dari.
Kemurnian pemilihan suara rakyat.
Adalah pengkhianatan terhadap cita-cita pendiri bangsa.

Mereka-mereka yang hendak melakukan penyelewengan dan
Mereka-mereka yang membiarkan penyelewengan.
Adalah orang-orang yang berkhianat kepada negara dan bangsa.
Apa pun keputusan rakyat harus dihormati.
Demokrasi adalah bentuk pemerintahan.
Yang sudah teruji, terbaik dari yang ada.
Mungkin ada yang tidak puas dengan demokrasi.
Tapi itu adalah bentuk yang terbaik dari yang ada.
Pilihannya adalah semuanya mengandung bahaya.
Karena itu, secara sadar.
Tokoh-tokoh bangsa selama ini selalu berusaha membangun budaya demokrasi.
Tetapi kita mengerti.
Selalu ada kelompok-kelompok yang lebih mengutamakan kekuasaan pribadi.
Kekuasaan kelompoknya sendiri.
Dan demi mempertahankan kekuasaan bersedia.
Melakukan hal-hal yang tidak menguntungkan bangsa dan negara.
Saya maju sebagai calon presiden.
Didukung, diusung oleh sebuah koalisi.
Yang kita sebut Koalisi Indonesia Adil Makmur.
Yang terdiri dari partai-partai tertentu.
Partai Keadilan Sejahtera.
Partai Amanat Nasional.
Tentunya juga partai saya sendiri.
Kita dapat dukungan.
Tidak hanya dari partai-partai formal.
Kita mendapat dukungan.
Dari Ijtima Ulama GNPF.
Kita juga dapat dukungan dari kiai-kiai besar dari mana-mana.
Kita juga dapat dukungan dari habaib-habaib di seluruh Indonesia.
Dan ada yang menuduh saya dan tim saya adalah tidak inklusif.
Kita mau bangun pemerintahan selain Pancasila.
Kita mau membangun khilafah.
Saudara-saudara, ternyata banyak tokoh-tokoh dari agama-agama lain.
Juga mendukung kami ini.
Tokoh Nasrani banyak.
Saat-saat terakhir ini saya akan menerima 300 pendeta dari agama Protestan.
Tim saya juga banyak yang beragama Katolik, beragama Hindu.
Saya mantan prajurit.
Dan saya dulu menjadi komandan pasukan tempur.
Itu singa-singa tua yang ada di situ itu.
Tanya mereka, Prabowo di belakang meja atau Prabowo di depan bersama mereka di daerah pertempuran.
Tanya mereka, Prabowo pernah korupsi atau tidak?
Saudara-saudara, ada psikologis tentara, yaitu prajurit tempur paling benci sama koruptor.
Dulu zaman Orde Baru nggak ada sosmed.
Jadi kalau ada komandan ditangkap anak buah karena korupsi, nggak pernah keluar.
Tapi prajurit tidak suka dengan atasan-atasan yang maling.
Ada istilah mereka, istilah prajurit, istilahnya adalah kapal keruk.
Jadi anak buah kalau lihat atasan, mau kolonel, mau jenderal, mau bintangnya sak dada.
Tapi kalau sudah terkenal kapal keruk, si prajurit akan bilang, ah itu jenderal kapal keruk. Kita didukung oleh
Jadi, waduh, ini sudah mulai ngaco ini. Ada televisi loh. Kita harus tertib. Jadi rancangan ya, dirancang acara terakhir ini sebelum debat besok, acara sore hari ini adalah acara akademis.
Jadi kita akan, intinya adalah saya ingin mempertanggungjawabkan kepada rakyat.
Prabowo ini tidak bekerja sendiri.
Prabowo ini otaknya terbatas.
Prabowo ini adalah manusia biasa.
Tapi Prabowo ini punya seni kepemimpinan.
Prabowo ini selalu mau belajar.
Prabowo ini baca terus.
Dan yang saya belajar dari sejarah adalah.
Kalau pemimpin mau berhasil, kalau pemimpin mau benar-benar bekerja untuk rakyatnya.
Dia harus mencari putra putri yang terbaik.
Tapi akhlaknya juga terbaik.
Kami tidak perlu seorang brilian yang punya sederet gelar.
H.

Deret gelar, hatinya tidak mau bela bangsanya sendiri.
Kita tidak perlu dipilih oleh majalah asing.
Bung Karno pernah mengajarkan, kalau kau banyak dibenci oleh bangsa lain, jangan-jangan orang ini yang paling setia kepada bangsa dan rakyatnya sendiri.
Ya, jadi ada yang sedang di luar daerah dan sebagainya. Ini belum lengkap.
Jadi merekalah yang mau benar-benar ikut barisan akal sehat.
Barisan yang cinta tanah air.
Saya tidak tanya.
Apakah mereka berasal dari mana?
Saya tidak pernah cek mereka partai mana.
Hampir semua partai.
Ada yang independen, ada yang tidak berpartai, ada yang profesional.
Ada yang bisa pakai dasi, ada yang nggak bisa pakai dasi.
Ada anak-anak muda juga.
Ada anak-anak muda juga.
Tapi kita bergabung secara alamiah.
Saya tidak bikin iklan, dicari putra-putri terbaik yang mau mendukung Prabowo Sandi.
Mereka datang sendiri.
Bulan kita berjuang sudah.
Dan mereka tahu di sini ini paket hemat.
Saudara-saudara ke sini dikasih amplop atau tidak?
Kalaupun dikasih amplop pasti isinya kosong.
Bahkan di mana-mana.
Kami yang diberi sumbangan.
Dari rakyat kecil.
Saudara-saudara sekalian, ini ada nama-nama dari tokoh-tokoh.
Tapi saya diberitahu nama-nama tadi sudah diperkenalkan.
Mau diperkenalkan lagi?
yang tidak mau angkat tangan
Yang tidak mau angkat tangan.
Menang yang.
Mau.
Ya, bukan kleptokrasi.
Mak-mak teriak-teriak tahu nggak arti kleptokrasi?
Kleptokrasi, berkuasa maling-maling.
Maaf ya, Prabowo Subianto ya kayak begini kalau bicara.
Padahal ini forum akademis.
Jadi tolong jangan keras.
Keras teriak-teriak di belakang itu. Baik, saya akan kenalkan tim dan ini disusun secara
Alfabetika, apa urutan abjad. Ya, jangan ada yang tersinggung. Dari A.
Sayang Ahmad Dhani di penjara. Tapi yang masukin dia di penjara konyol.
Orang tidak bersalah dimasukin ke penjara, orang itu jadi pahlawan.
Jadi nanti Ahmad Dhani berterima kasih kepada si konyol itu.
Karena nanti Ahmad Dhani ya akhirnya terkenal, ya kan?
Kesohor, pahlawan. Coba nggak dimasukin penjara. Ya kan mungkin banyak yang nggak terlalu.
Suka sama dia. Sekarang rakyat tahu bahwa di Indonesia.
Ada kelompok yang tidak mau menegakkan the rule of law.
Yang mau menggunakan hukum untuk kepentingan politik atau kepentingan uang masing-masing. Saudara-saudara sekalian, saya kenalkan Ahmad Riza Patria, Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI, Alex Yahya Dato, Amir Samsudin.
Mantan Menteri Kumham Arifin Seman, Bambang Haryo Soekartono.
Mantan Wakil Ketua KPK Bembi Uripto, Deputi Bappenas Budi Jatmiko.
Ketua Profesor, Ketua Umum Asosiasi Perguruan Tinggi Indonesia.
Ibu Husnul Maria. Tadi kita sudah dengar Bapak Dahlan Iskan.
Bapak Dahnil Anzar Simanjuntak, Damayanti Hakim Thohir.
Saudara Dede Yusuf, Dian Islamiyati Fatwa, Profesor Dr. Didi J. Rahbini.
Dirga Yuza Setiawan, Derajat Wibowo.
Edi Suparno, Erwin Aksa, Fadli Zon.
Fari Jemi Francis, Ferry Mursidan Baldan.
Profesor Dr. Firman Syah, Rektor Paramadina.
Banyak juga rektor ke kita ternyata.
Saudara Fuad Bawazir, Menteri Keuangan Republik Indonesia.
Yang tidak menohok Pak Harto dari belakang.
Albinsaid.
Saudara Glenny Kairupan, Mayor Jenderal.
Saudara Hanafi Rais.
Saudara Haryadin Mahardika.
Saudara Profesor Dr.

saudara prof dr iksanudin nursi
Marsekal TNI Purnawirawan Imam Sufaat.
Mantan Kepala Staf Angkatan Udara.
Saudara Irawan Ronodipuro.
Putra dari Yusuf Ronodipuro.
Yang mengumandangkan proklamasi 17 Agustus.

Saudara Mokhtar.
Wakil Ketua Komisi.

ibu nani s deyang
ibu nani s deyang

Wakil Ketua Badan Pemenangan Nasional Prabowo.
Sandi.
Saudara Natalius.
Hargai.
Mantan anggota.
mantan anggota komnas ham
Saudara Dr.
Otto Hasibuan.
saudara dr otto hasibuan
Nggak ada tampang khilafah.
Gitu.
Santoso.
Putra Jaya Husin.
doktor rahmat pambudi
Dr. Rahmat Pambudi.
Ibu Rahayu.
Ayu Saraswati.
Saudara.
Rauf Purnama.
Saudara Rizal.
Ramli.
Gerung.
Ibu Rustri.
Ini kok timingnya pas banget ya.
Rupanya dari tadi dia nunggu di luar.
Begitu nama disebut baru nongol.
Memang ahli psikologi.
Ibu tadi Rustriningsih.
Ex Wagub Jawa Tengah.
Kemudian Bapak Said Didu.
Kemudian Bapak Said Iqbal.
Bapak Said Didu ini adalah mantan Sekretaris Menteri BUMN.
Jadi mengerti banyak masalah.
saudara tadi said iqbal ketua umum kspi
saya main di pada klub saudara bada
SPI.
baru agak berantah
segalaradu ini siap
Bahwa.
Ciri khas orang pinter.
Biasanya kepalanya botak.
Mantan Wakil Menteri Pertahanan.
Wakil Ketua Komisi.
Mohon dipilih kembali.
Mantan Menteri ESDM.
Mantan Direktur Utama Pindad.
Badan Pemenangan Nasional.
Jadi kalau saya salah.
Kalau saya benar.
Saya yang benar.
Boleh guyon dikit, boleh gak?
Anggota Komisi 3.
Ratu Prawira Negara.
Saudara Sujana Royat.
Laksamana TNI Purnawirawan Tejo Edi Purdi.
Prayitno.
Mantan Menteri Koordinator Polhukam.
Mantan Kepala Staf Angkatan Laut.
Saudara Teguh Santosa.
Bendahara BPN, Bendahara Partai Gerindra. Kalau dia lari, gawat kita.
Tadi Ustadz Yusuf Marta.
Kemudian tadi sudah saya menyapa tokoh-tokoh, kiai besar, ulama besar, dan para habaib yang mendukung.
Kiai Haji Wafi Maimun Zubair dari Sarang Rembang. Kiai Haji Khalil Asaad Samsul.
Putra pendiri NU.
Cucu pendiri NU.
Kiai Haji Irfan Yusuf Hashim.
dengan cucu pendiri nu
kiai haji abdullah siroch
habib abu bakar asghaf
Habib Faruk bin Muhammad Ba'bud, para habaib dan kiai lainnya yang tidak saya sebut namanya tanpa mengurangi rasa hormat karena panitia tidak mencantumkan namanya di sini.
Jadi yang harus ditegur ini panitia ini.
Ada seniman yang minta dibayar dan ada seniman pejuang.
Saudara-saudara sekalian, tadi ini bagian penting walaupun lama, tapi perlu kita bertanggung jawab kepada rakyat.
Jangan kita beli kucing dalam karung.
Jadi insya Allah kami menerima mandat.
Kira-kira inilah.
Orang-orang yang akan membantu saya kira-kira.
Saudara-saudara, saya kira inti masalah yang kita hadapi, saya tidak akan terlalu rinci.
Karena saya minta mereka perwakilan yang tampil untuk sedikit menyampaikan kepada saudara-saudara.
Nanti saya akan rangkum di akhir.
Intinya adalah bahwa Indonesia.
Sekarang menghadapi 5 tantangan besar.
Tantangan pertama adalah mengalir kekayaan kita ke luar negeri.
Kekayaan Indonesia tidak tinggal di dalam negeri.
Ini tantangan utama kita.
Pemerintah yang akan datang harus bisa menghentikan larinya kekayaan keluar.
Dengan saya minta slide yang ada sedikit rincian kekayaan kita di luar negeri.
Seharusnya menurut KPK penerimaan negara 4.000 triliun.
Ternyata bocor setengahnya.
Yang masuk hanya 2.000 triliun.
Berarti yang sampai ke rakyat hanya sepertiga kurang dari kekayaan bangsa Indonesia.
Ini yang masalah.
Hanya sepertiga kekayaan bisa dinikmati oleh bangsa kita.
Ini tantangan utama kita.
Pemerintah yang akan datang.
Harus bisa hentikan kebocoran ini.
Saya akan minta mereka-mereka yang bersedia membantu saya.
Mereka harus berpikir.
Mereka harus merencanakan.
Dan mereka harus memberi kepada saya langkah-langkah yang harus diambil.
Untuk menghentikan kebocoran ini.
Tantangan selanjutnya adalah bahwa terjadi ketimpangan.
Kekayaan yang ada pun terbaginya sangat tidak adil.
Bahwa segelintir orang menguasai sebagian besar kekayaan Indonesia.
Kalau kita rumuskan bahwa kekayaan Indonesia dibagi ke 10 orang.
Dan orang yang termiskin kekayaannya min.
Dia hanya punya utang.
Ini kondisi bangsa yang sangat tidak adil.
Dan inilah yang harus kita atasi.
Kita juga menghadapi tantangan cuaca, iklim.
Ini tantangan yang sangat mendesak.
Tapi elit di Jakarta tidak berpikir ke situ.
Kalau kita lihat di peta ini,
Kalau permukaan laut naik 5 meter,
Pantai utara Jawa tenggelam.
Pantai Timur Sumatera.
Banyak yang tenggelam.
Ini harus kita siap-siap sekarang.
Tidak mungkin pemerintah yang tidak kuat dan tidak benar.
Pemerintah yang terlalu banyak kebocoran.
Bisa mengatasi ini.
Dan ini bukan hoax.
Ini bukan angan-angan.
Ini tantangan yang harus kita hadapi.
Kemudian tentunya kita menghadapi masalah pangan.
Dan masalah air bersih.
Kita harus menjamin cukup pangan.
Dan cukup air bersih.
Di banyak wilayah Republik Indonesia.
Bahkan di ibu kota republik ini.
Banyak rakyat kita.
Yang tidak punya air bersih.
Kalau kita tidak menangani segera.
Kita dihadapkan dengan tambahan penduduk.
Pemerintah mengatakan tambahannya adalah.
Kurang lebih 3,8 juta tiap tahun.
Tapi persatuan ahli bidan.
Menyampaikan kepada saya.
Pertambahannya adalah 5 juta.
Bayi baru tiap tahun.
Kalau tidak ditangani.
Terjadi ketimpangan ekonomi.
Dan huru hara.
Program pemerintah yang saya pimpin.
Begitu saya menerima mandat dari rakyat.
Pemerintah yang saya pimpin harus mencapai.
Dan swasembada energi.
Mencukupi kebutuhan pangan kita.
Dan mencukupi kebutuhan.
Bahan bakar kita.
Dan kita akan mencukupi kebutuhan air bersih kita sendiri.
Lima masalah besar.
Dan solusinya adalah.
Lima program besar kita.
Kok agak lamban ya itu.
Nanti Prabowo marah-marah lagi.
Kalau ada seorang bapak.
Anaknya nggak mau sekolah.
Nak, bangun sekolah.
Ya udah, tidur aja.
Ini bapak macam apa?
Ya, ini bapak yang
Menjerumuskan anaknya sendiri.
Ada orang tua yang baik seperti ini?
Komandan pasukan tempur.
Menghadap anak buah.
Hari ini kalian mau lari.
Atau mau duduk-duduk aja?
Komandan kayak begitu yang berhasil.
Jadi jangan persoalkan.
Itu pembukaan saya.
Saya serahkan sekarang.
Komandan mikir semua.
Jadi seni kepemimpinan adalah.
Orang-orang hebat di sekelilingmu.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tim saya akan sedikit.
Tidak benar kita pesimis.
Kita yang optimis.
Kita tidak puas.
Kita tidak mau jadi kacung.
sekali lagi buat bapak haji prabowo subianto